Apalagi oleh politisi, partai politik, LSM.
Berarti kita setback demokrasi.
Presiden terpilih Prabowo Subianto mengatakan.
Siapa pun yang enggan diajak kerjasama.
Agar jadi penonton yang baik.
Dan tidak mengganggu pemerintahan mendatang.
Pernyataan yang dilontarkan di acara Rakornas PAN ini.
Pasalnya, pernyataan ini disampaikan.
Di tengah upaya Prabowo merangkul semua kekuatan politik.
Guna mengamankan pemerintahnya 5 tahun ke depan.
Prabowo sudah menggelar safari politik.
Ke sejumlah partai di luar koalisi Indonesia Maju.
Partai Nasdem dan PKB menyatakan.
Sementara PKS terkesan gamang.
Saat ini hanya PDI Perjuangan yang diprediksi.
Bakal menjadi oposisi dalam tanda petik.
Apakah pernyataan Prabowo ini terkait dengan
Posisi PDI Perjuangan yang diduga bakal di luar pemerintahan.
Lalu apa batasan atau maksud dari mengganggu pemerintahan?
Inilah satu meja The Forum.
Siapa ganggu Prabowo dalam tanda tanya?
Presiden terpilih Prabowo Subianto mengatakan,
Tidak ingin diganggu oleh pihak-pihak yang dianggap tidak mau bekerja sama dengan pemerintahannya mendatang.
Yang tidak mau diajak kerjasama, tidak apa-apa.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan, silahkan jadi penonton yang baik.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama, ya jangan mengganggu.
Karena ada check and balances. Ya, yang bekerja sama aja bisa ganggu loh, saya.
Bersih, tapi korupsi di dalam itu mengganggu.
Yang di luar jangan-jangan malah membantu karena mengingatkan yang baik gitu.
Dan kalau kemudian partai politik katakan tidak ikut di pemerintahan.
Masyarakat sipil tidak ikut di pemerintahan.
Masyarakat sipil bisa loh memberikan catatan-catatan kritis.
Jadi kita mesti membuka ruang check and balances itu.
Senada dengan Ganjar, PKS berpendapat kontrol terhadap pemerintahan wajib dilakukan.
Pak Prabowo benar, jangan ganggu pemerintah.
Wong menang pemilu kok.
Tapi kontrol pemerintah wajib.
PKS selama ini oposisi, tapi kritis dan konstruktif.
Nggak boleh kritis yang merusak.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mempersilahkan.
Kelompok yang nantinya menjadi oposisi untuk berproses di parlemen dan menyampaikan kritikannya.
Kalau kan selalu dalam pemerintahan kan ada yang mendukung pemerintah, ada yang beroposisi.
Yang tidak mau ikut namanya oposisi.
Ya silakan aja kalau oposisi, ruangnya kan ada di parlemen.
Kemudian yang mau ikut, ya ikut dalam koalisi.

Kritik bukan berarti berisik dan mengusik.
Semangat bekerja untuk rakyat juga perlu dijaga agar sesuai mandat.
Kalimat jangan mengganggu pemerintahan benarkah semata untuk kelompok luar koalisi?
Atau memang koalisi digembosi oleh internal sendiri?

Telah hadir di studio dari ujung sebelah kanan ada
Mbak Lulu Nurhamidah, Ketua DPP PKB. Malam.
Kemudian ada Bang Dahnil Ansar Simanjuntak, juru bicara Prabowo Subianto. Malam.
Bang Dahnil. Ada Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Mas Yandri Susanto. Malam, Mas Yandri.
Dan ada peneliti utama BRIN, Mbak Siti Suro, Mbak Wiwi.
Saya juga lagi menunggu kedatangan dari politisi PDI Perjuangan.
Adian Napitupulu yang sedang
Sebagai juru bicara Pak Prabowo.
Yang tidak ikut ya jangan mengganggu lah sebetulnya.
Konstruk berpikir kita itu.
Kita berbeda sikap politik.
Itulah kemudian Pak Prabowo.
Mengingatkan kepada kita semuanya.
Di tengah upaya Pak Prabowo.
Di Indonesia sebagai simbol gotong royong.
Dengan semangat yang konstruktif.
Oleh nalar antagonisme tadi.
Kalau kemudian kita bersepakat.
Pemerintahan, ayo kita bekerja bersama.
Di dalam pemerintahan, loyal tentu.
Karena kalau ada di dalam pemerintahan.
Nah, kalau di luar pemerintahan.
Tapi kemudian teriakan itu.
Tadi jangan pakai nalar antagonis.
Apa pun yang diproduksi oleh pemerintah.
Jadi mengabaikan ada hal yang kita harus bangun.
Istilah saya itu mutual understanding.
Tapi kalau kemudian ada cara yang berbeda.
Tapi jangan semua salah, ini salah.
Akhirnya kita ingin naik.
Tapi menginjak yang lain.
Itu yang Pak Prabowo tidak menginginkan.
Semua yang ada yang memutuskan di luar pemerintahan.
Harus dan kita hormati.
Namun tadi kepentingan bangsa bersama.
Itu kita nggak perlu kompromi lagi.
Silakan Bang Adian, baru datang. Ya.
Gimana membaca statement dari Pak Prabowo itu?
Iya, paling tidak menurut pandangan saya lah ya.
Jadi sebenarnya agak sedikit mengkhawatirkan sih.
Pertama, beliau belum dilantik sebagai presiden.
Dan diksi yang beliau sampaikan itu.
Menjadi semacam sinyal sebenarnya bahwa.
Apakah beliau benar-benar akan sanggup melihat berbagai
Di mana orang pasti punya sikap yang akan berbeda.
Dan tentu juga kritik.
Dalam berbagai dimensinya juga mungkin sangat terjadi gitu.
Satu sisi memang diakuin ya.
Cara pandang yang selalu diametral lah.
Hitam, putih, kemudian yang berbeda.
Kemudian dianggap musuh dan mengganggu.
Justru kemudian ini yang perlu ditanyakan kepada Pak Prabowo sebenarnya.
Apakah misalnya pihak-pihak nantinya yang berada.
Di luar pemerintahan dan mereka memiliki sikap yang berbeda.
Kemudian itu yang dianggap sebagai sebuah gangguan gitu.
Maka kemudian ini gangguan dan itu kemudian menjadi ancaman.
Nah, kalau misalnya ini yang terjadi, saya kira.
Perlu untuk kita pertanyakan.
Karena apa pun yang namanya kedaulatan itu ada di tangan rakyat.
Oleh karena itu mekanisme checks and balances itu tetap.
Dan perlu untuk dilakukan.
Saya kira pasti nuansanya lah ya.
Nah, pasti yang kemudian kita tidak sepakat.
Kalau kemudian kritik itu.
Dilakukan hanya sekedar untuk ngerusuin.
Tapi kalau misalnya kritik kemudian melakukan fungsi.
Check and balances itu justru demokrasi kita memberikan ruang yang seluas-luasnya.
Politisi PDI, gimana Anda membaca pernyataan Pak Prabowo di acara PAN itu?
Karena bahasa mengganggu itu sangat subjektif.
Apakah saya tidur ngorok mengganggu?
Apakah kemudian orang dangdutan di sebelah rumah kita mengganggu?
Nah, berbahaya ketika kita berbicara tentang.
Hubungan antar anak bangsa dalam sebuah negara.
Tapi dengan alat ukur yang sangat subjektif.
Apa alat ukur mengganggu dan terganggu?
Apa bahasa dan alat ukur konstitusional dan undang-undangnya?
Nah, dengan demikian sangat bebas tafsir.
Kalau kemudian tiba-tiba ada pernyataan A dan B, C segala macam.
Prabowo bisa mengkategorikan itu mengganggu.
Oke, tapi kan Pak Prabowo juga mengatakan gini, Bung Adian.
Kalau memang tidak mau jadi penonton di pinggir jalan ya silahkan, jangan mengganggu.
Kalau PDIP mau masuk atau mau di luar sih sebetulnya?
Kita menunggu keputusan bersama yang representasinya adalah ketua umum.
Tapi kalau kemudian tema pembicaraan kita malam ini.
Tentang kata mengganggu ya menurut saya itu nggak pantas.
Pantas, nggak tepat, menakut-nakuti.
Dan menurut saya punya potensi mengintimidasi orang loh.
Kalau tidak mau bekerja sama, oke, dia mau bekerja sama dengan siapa?
Kalau bahasanya kita lihat secara utuh seperti.
Partai politik itu institusi legal dan diakui oleh konstitusi dalam undang-undang kita.
Dengan sekian banyak peran, apalagi mereka yang punya representasi di parlemen.
Dan tidak bisa jadi penonton.
Nggak boleh. Mbak Lulu di parlemen boleh jadi penonton.
Nggak boleh. Ketika dia menjadi penonton dia salah. Saya di parlemen boleh jadi penonton.
Tidak boleh. Ketika saya jadi penonton, saya salah. Baik, baik. Mas Yandri, sebagai tuan rumah.
Itu kan bicaranya di PAN kan, itu tafsir dari Adian adalah mengintimidasi. Gimana? Ya sebenarnya Mas.
Budiman, muncul kata mengganggu itu kan panjang prolognya kan. Oke. Jadi di situ Pak Prabowo memang.
Alhamdulillah setiap acara PAN beliau hadir dan pidatonya panjang biasanya. Dan pidatonya lepas, artinya.
Ya sangat enjoy itu. Nah, dia menguraikan, dia berterima kasih dapat mandat dari rakyat, tidak.
Ada keinginan Pak Prabowo itu ada anak bangsa yang kelaparan, yang miskin, kira-kira gitu kan.
Maka perlulah kebersamaan. Nah, kebersamaan itu karena memang persoalan bangsa ini banyak dan.
Besar, apalagi sekarang tantangan juga pasti lebih hebat.
Di tengah situasi dalam negeri juga banyak tantangan, apalagi dikaitkan dengan isu global.
Nah, maka perlu kebersamaan. Narasi yang dipidatokan oleh Pak Prabowo itu kan hampir 45 menit itu.
Sebenarnya membangun kebersamaan ya. Kebersamaan itu belum tentu juga di satu kolam yang sama ya.
Kan di luar pemerintahan pun terhormat juga itu loh. Tapi yang kami tangkap dari uraian itu, ayo.
Kita sama-sama. Jangan sampai asal beda. Kemudian yang penting cari popularitas, tapi tidak.
Ya kan? Nah, oleh karena itu menurut kami di forum itu tidak ada yang salah yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Intinya beliau mengajak, ya kan, karena bangsa ini perlu kebersamaan. Bersama itu ya saya setuju dengan.
Saudara Adian, tidak mesti kita ini dalam satu kolam atau satu posisi di luar pemerintah bagus.
Di dalam pemerintah juga bagus. Tapi jangan sampai ya pokoknya beda. Semua pemerintah salah. Dan itu.
Akan ya itu akan terus terang akan juga mengganggu ritme jalannya pemerintahan. Dan.
Sehingga nanti masyarakat perlu juga diberi contoh yang baik bahwa kalau memang pemerintah ini baik.
Ya perlu juga diapresiasi. Tapi kalau misalkan ada kekeliruan, ya juga perlu saran dan kritik. Tapi
Jangan sampai pakai pokoknya. Pokoknya salah. Pokoknya salah, tidak benar. Oke. Ya jangan sampai begitulah.
Ini bangsa-bangsa kita, negeri-negeri kita tuh. Semua kita harus ikut bertanggung jawab. Jadi Yang kami
Right or wrong is my country. Iya, itu pokoknya yang kami tangkap dari Pak Prabowo itu begitu jiwa raganya itu intinya untuk bangsa dan negara. Ayo kita sama-sama. Jangan sampai terganggu.
Kira-kira begitu, karena waktu terus akan bergulir. Jangan sampai kita ketinggalan dengan negara-negara lain.
Saya ingin dengar sebenarnya analisa dari Mbak Wiwi Siti Suro, apa yang dibaca dari pernyataan Pak Prabowo, tapi jawabannya setelah jeda berikut ini.
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di satu meja The Forum. Mbak Wiwi, Mbak Siti Suro. Menurut analisa Anda, pernyataan Pak Prabowo itu dialamatkan kepada siapa sih jangan mengganggu itu?
Dialamatkan kepada siapa? Ya, kosakata jangan mengganggu sekarang ini lagi dibedah gitu ya.
Di mana-mana di diskusi.
Kosakata ini menjadi seksi sekarang.
Kita diminta untuk menjadi ahli memprediksi atau menerjemahkan.
Tapi pertanyaannya ditujuannya kepada siapa sebenarnya? Bukan.
Kalau menurut saya kita melihat dalam konteks environment demokrasi ya.
Maka akan ada yang tidak happy dengan kata-kata.
Mengapa tidak happy? Ini maksudnya apa ya kan gitu.
Kalau jangan ganggu, yang tinggal itu kan tidak banyak yang di luar pemerintah.
Adian tadi itu paling kurang dalam posisi yang saya melihatnya tidak akan bergabung dengan pemerintah kan itu ya.
Saya melihat arahnya, bukan kesimpulan.
Maka apakah ditujukan kepada
Nah, ini yang akan menimbulkan semacam perdebatan.
Karena dalam environment demokrasi itu menurut saya justru ini kan perkataan yang disampaikan oleh seorang calon presiden yang akan dilantik.
Tentu dengan sistem presidensial sangat powerful Pak Prabowo nanti.
Maka setiap kosakata yang keluar dari pernyataan Pak Prabowo, siapa pun itu akan mempertimbangkan.
Nah, khususnya apalagi kan ini dengan PDI Perjuangan dan dengan PKS belum ada pertemuan.
Sementara dengan koalisi partai-partai yang lain, dengan Nasdem, dengan juga PKB, sudah dikunjungi PKB.
Yang tidak berkomunikasi seperti itu bisa menerjemahkan ini diarahkan ke saya ya gitu kan.
Jadi maksud dan tujuan dari Pak Prabowo bisa dikaitkan dengan kayaknya persiapan apa yang akan dibangun nanti oleh Pak Prabowo.
Kelihatannya Pak Prabowo ingin dalam membangun negara bangsa nanti itu pembangunan ya, pembangunan.
Tidak ingin ada rintangan-rintangan yang berkaitan dengan mungkin gitu ya, seolah-olah akan mengkritisi.
Mungkin lebih dari mengkritisi. Ya.
Mengganggu tadi itu bukan mengkritisi.
Jadi kalau Pak Prabowo lalu tidak bisa dikritisi, lalu disama sebangun dengan bahasa mengganggu, ini menurut saya sistem kita demokrasi loh.
Jadi masih bisa dikritisi kalau kebijakan Pak Prabowo nanti itu tidak tepat, tidak proper.
Maka tentunya harus ada klarifikasi dari Pak Prabowo.
Supaya tidak ada kesimpulan dari warga negara, dari publik luas ini dan publik akademis juga gitu.
Jangan-jangan Pak Prabowo akan mengarahkan gitu ya pemerintahannya nanti itu tidak betul-betul ke sistem yang demokrasi.
Pertama jelas kok dalam memaknai pernyataan Pak Prabowo itu harus melihat teksnya dan konteks.
Nah, teksnya itu kan memang pilihan kata Pak Prabowo itu khas pilihan-pilihan kata orang yang punya latar belakang militer.
Dan itu tidak selalu bermakna negatif.
Yang harus dipahami adalah mengganggu dalam pemaknaan Pak Prabowo, dan beliau berulang kali juga menjelaskan kepada saya.
Itu adalah konteks yang tadi.
Apa pun yang lahir dari rival politik kita.
Dalam hal ini misalnya nanti ada yang tidak di dalam pemerintahan dan yang di dalam pemerintahan itu salah.
Ada bangunan yang beliau sebut dialektika mutual understanding.
Di mana ada hal-hal yang prinsipil kita bisa bekerja sama, baik itu posisi kita berbeda maupun bersama-sama.
Jadi misalnya kita ingin Pak Prabowo ingin fokus pada swasembada pangan.
Nah, target ini harus kita bangun kesepahaman.
Caranya bisa dikritik, tapi menuju jalan ke situ harus kemudian kita gotong royong.
Misalnya Pak Prabowo ingin terus berkomitmen mendorong kemiskinan.
Nah, goal itu harus kita bangun komitmen bersama-sama.
Nah, nanti caranya ada yang berbeda, ada yang harus dikritik, monggo.
Jadi kalau terkait dengan kritik sikap adanya oposisi, Pak Prabowo sangat menghormati itu.
Bahkan Mas Budiman coba perhatikan berbagai statement Pak Prabowo bahkan langsung mengkritik kekurangan demokrasi kita.
Misalnya Pak Bro menyebutkan demokrasi kita Messi.
Itu tiga poin yang selalu disampaikan Pak Prabowo.
Dalam itu statement yang dalam maksud untuk mendorong perbaikan dan mendorong kualitas demokrasi kita.
Supaya partisipasi publik itu kualitasnya semakin terbuka, kualitasnya semakin naik.
Jadi kalau kemudian orang, oh ini Pak Prabowo adalah ancaman demokrasi segala macam.
Saya pikir itu justru prejudice yang berbahaya.
Karena pilihan Pak Prabowo ketika berhenti dari militer itu adalah jalan politik demokrasi.
Dan semua track record beliau sebagai seorang Demokrat yang ada di Partai Gerindra.
Maksud saya adalah seorang yang menjunjung tinggi demokrasi.
Itu ya tidak pernah tuh orang menghina beliau kemudian dipenjarakan.
Tidak pernah itu Pak Prabowo mengancam orang lain terkait misalnya apa.
Apakah memang statement itu memang ditujukan kepada PDI Perjuangan?
Tapi yang jelas apa pun tuduhan itu ketika MK memutuskan kalah, kita nggak rusuh di MK.
Artinya tuduhan itu biarin aja.
Nah, tapi begini Daniel, menurut gua jangan bicara lu bahwa Prabowo tidak begini, tidak begini.
Nah itu gue bicara dulu begitu loh.
Karena gue juga punya sekian banyak cerita terkait itu.
Ada pengakuan dia, kita amankan sekian aktivis, ada yang kembali, ada yang tidak.
Jangan memancing gua membuka cerita sejarah lagi.
Ketika lu bangun narasi seolah olah dia sangat bersih saat ini.
Dia tidak berhenti dengan sukarela, dia diberhentikan.
Bukan masalah lalu tidak lalu, tapi kemudian bilang tidak pernah ada yang ditangkap.
Ibu Megawati itu pernah mengajak Pak Prabowo bersama-sama.
Jadi Anda nggak kontekstual kalau Bukan soal.
Sekarang komitmen Pak Prabowo terhadap
Dia tidak pernah lakukan ini segala macam.
Ada putusannya dan sebagainya.
Memang komitmen Pak Prabowo terhadap demokrasi hari ini terus dijaga beliau.
Sampai beliau nanti dilantik jadi presiden. Jangan begitu, Dani.
Pak Prabowo terhadap demokrasi itu tetap tinggi.
Bicara tentang demokrasi itu.
Bedanya perspektif Pak Prabowo.
Dalam konteks Pak Prabowo, Pak Prabowo mau berhenti membangun nalar politik kita.
Kultur yang dibahas oleh Kompas. Jadi cancel kultur itu tidak elok. Karena maka nanti kita akan temukan.
Dalam sejarah Indonesia, kita akan terus saling mengutuk. Rejimnya Ibu Megawati mengutuk rejim.
Sebelumnya, rejimnya Pak SBY mengutuk sebelumnya, kemudian sebelumnya akhirnya kita jadi rejim.
Apa bangsa yang terkutuk karena terus saling mengutuk. Kita tidak pernah move on. Kita jadi.
Membangun cancel culture. Nggak bisa dong begini. Ini Pak, bagi Pak Prabowo ini waktunya move on. Mau pernah nggak kemudian ada putusan MK lalu satu Sekarang harus maju untuk
Yang kalah, kemudian rusuh. Nggak ada yang rusuh kemarin. Jangan katanya mengutuk, rusuh saya kagak.
Putusan MK lalu MD3 dirubah. Ada nggak sekarang? Nggak ada. Jadi jangan ajari kita tentang bagaimana.
Berpolitik dengan baik dan benar. Oke, tapi yang gue sampaikan sama lu, jangan terlalu memoles.
Sesuatu secara berlebihan. Karena memori kolektif rakyat.
Juga punya ingatan yang panjang. Oke, baik. Mbak Lulu, gimana? Sebetulnya kalau bagi PKB ini dialamatkan.
Kepada siapa sih? Jangan mengganggu, silahkan. Ya, mudah-mudahan gak ada alamat palsu.
Jadi kita bukan mencari mau di alamat siapa. Saya kira gini loh. Kalau Pak Prabowo itu bukan.
Presiden yang terpilih, saya kira kata-kata semacam itu memang biasa ya. Jadi bahkan di kalangan teman.
Temen kita itu suka bikin guyonan, "Eh, lu kalau nggak bisa."
Bantu, nggak usah ganggu deh. Tapi kan nggak punya efek dan punya dampak apa pun gitu. Jadi karena Pak
Prabowo ini adalah presiden terpilih yang konon kemarin itu didukung oleh 96 juta rakyat Indonesia.
Tentu kemudian ini punya dampak yang sangat serius gitu loh. Apakah kemudian ini memberikan sinyal yang
Akan bisa dengan mudah ditangkap oleh banyak pihak sebagai sebuah model di mana Pak Prabowo nanti ketika.
Pemimpin pemerintahan ini akan mengembangkan pola-pola komunikasi yang memang ya satu arah seperti itu. Jadi sifatnya satu.
Kerjasama, satu gangguan. Kalau tadi Mas Daniel bilang ya bahwa ada nalar antagonistik yang itu sebenarnya.
Ingin diputus gitu, tetapi memang pada saat yang lain Pak Prabowo juga mengembangkan itu dengan
Pernyataan ini gitu. Saya kira memiliki pengalaman pahit ya, atau kita lah sebagian besar.
Punya memori yang mungkin tidak terlalu menyenangkan di era Orde Baru ketika bagaimana pemerintah Orde Baru pada waktu itu demi suksesnya.
Pembangunan, lalu kemudian meniadakan semua unsur-unsur di masyarakat untuk bersikap kritis terhadap.
Pemerintah. Nah, ini yang kemudian kita tidak ingin terulang, tetapi bukan kemudian kita mencurigai, justru.
Kita mau jaga nih presiden ini ke depan. Jangan sampai kemudian ada yang diulang. Tafsirnya, Iya.
Nah, apalagi kemudian beberapa waktu yang lalu, mohon maaf, ada juga menteri di kabinet Pak Jokowi yang
Kemudian bisa dengan sangat mudah melihat bahwa ada aktivis yang memberikan kritik terhadap investasi.
Misalnya, tapi kemudian dianggap sebagai anasir gangguan dan kemudian itu juga berujung kepada
Kasus-kasus hukum. Nah, hal-hal seperti ini yang kemudian harus kita jaga bersama. Karena apa?
Akan punya gestur yang bisa berbeda dan itu sah-sah saja gitu loh. Yang namanya partai politik.
Oke, baik, sebentar Bung Adian. Ya, dulu gini. Jadi pernyataan Prabowo memang memicu polemik, tapi apakah yang dimaksud dengan Ya, gini.
Gangguan itu adalah mengkritik, kita bahas setelah jeda berikut ini.
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum. Bung Yandri sebagai tuan rumah. Kalau Anda
Nanti terhadap kritik. Enggak, saya ulangi lagi, enggak usah ada yang khawatir dengan pernyataan Enggak usah, karena pidato Pak Prabowo itu kan 45 menit, ya kan? Nggak usah khawatir. Dia bilang bahkan secara khusus Pak Prabowo itu menyebut.
Saya akan menjadi presiden seluruh anak bangsa. Termasuk yang disebut apa? Sumbar dan Aceh. Itu saya kalau saya.
Tidak salah dengar, tiga kali disebut Sumbar dan Aceh. Di mana kan Pak Prabowo kalah kan? Saya akan tetap.
Tetap akan melayani anak-anak Aceh, anak-anak Sumatera Barat.
Itu artinya Pak Prabowo sebelum dilantik tanggal 20 Oktober.
Ya, kirim pesanlah kepada anak bangsa, kontestasi sudah selesai.
Boleh dong, visi misi sudah ditawarkan kepada rakyat.
Yang dipilih oleh secara mayoritas kan visi misinya Pak Prabowo kan.
Nah, oleh karena itu kasih kesempatan kepada Pak Prabowo.
Salah satunya misalkan makan gratis, apa makan siang gratis.
Kalau mengganggu itu tafsirnya apa kalau menurut Anda?
Enggak, kalau saya mengganggu itu yang pakai pokoknya itu menurut saya.
Pokoknya pemerintah salah semua, itu nggak boleh dong.
Ini kan negara-negara kita, kita sudah setuju dengan demokrasi.
Ngasih saran boleh, ngasih masukan boleh.
Di internal pemerintah pun boleh ngasih saran.
Tapi kata Bang Daniel caranya mungkin yang berbeda.
Jadi menurut saya tidak ada celah satupun kita khawatir dengan Pak Prabowo.
Nggak ada, karena ya berapa kali kita.
Baik yang acara tertutup dengan PAN maupun secara terbuka diliput oleh media massa.
Saya tidak melihat Pak Prabowo itu anti kritik.
Bahkan kalau kita lihat siapa sih yang paling keras mengkritik Pak
Ya enggak, misalkan waktu kampanye kemarin serangan Pak Prabowo itu luar biasa.
Jadi menurut saya sudah teruji Pak Prabowo, nggak usah ada khawatir.
Mbak Wiwi, Anda sebagai peneliti di BRIN, khawatir nggak sih dengan jangan mengganggu itu?
Mungkin ini ada Mas Daniel ya. Harus hati-hati ya, karena bagaimana.
Karena ini kan jadi presiden.
Presiden itu, sistem presidensial itu, separuh kata-katanya akan menjadi peraturan.
Jadi kita itu sangat menghormati.
Maka tadi kan Mbak Lulu mengatakan, karena yang mengatakan Pak Prabowo.
Jadi meaningful, sangat bermakna.
Menimbulkan perdebatan dan ditanggapi, disoroti.
Ada yang tidak ada masalah, tapi ada banyak yang mengatakan bahaya ini.
Jangan-jangan tidak hanya anti kritik, ini kecenderungan top down dan militeristik nanti.
Nah, maka oleh karena itu saya juga ngomong ke Mas Daniel.
Memang apa pun bunyinya, seorang presiden harus dalam bertutur kata.
Karena ini Indonesia kan masa transisi ya.
Kita itu akan mengejar 100 tahun Indonesia.
Maka prakondisi itu yang harus dibangun oleh pemerintah yang dalam hal ini saya percaya.
Pak Prabowo punya obsesi yang luar biasa untuk membangun Indonesia itu melaju gitu ya.
Tapi bukan berarti lalu membungkam nantinya.
Nggak boleh itu civil society ngomong kritis dan sebagainya. Lah.
Sekarang apa kontrak politik kita?
Kalau tidak akan berubah nanti tahun depan kan gitu.
Jadi tidak perlu khawatir dengan kritik-kritik terhadap Pak Prabowo?
Dulu ada namanya undang-undang subversif.
Ada unsur-unsur yang harus terpenuhi untuk memenuhi itu tindak pidana subversif atau tidak.
Sampaikan itu pada 4 mahasiswa yang meninggal di Makassar.
Hanya karena menolak uang PT-PT.
Sampaikan itu pada Bitor Suryadi.
Hanya karena meminta tarif listrik tidak naik.
Sampaikan itu pada korban-korban yang dituduh subversif.
Bagaimana kemudian aturan main negara ini.
Ketika sudah ada unsur-unsur dan aturannya pun.
Kekuasaan bertindak semena-mena.
Sampaikan itu pada Marsinah.
Yang cuma minta upah dinaikkan.
Yang cuma memberitakan tentang kejahatan yang dianggap sesuatu yang tidak baik.
Nah, itu undang-undang subversif yang jelas aturannya.
Jelas tafsirnya, jelas unsurnya.
Mengganggu ini apa unsurnya?
Yang punya alat ukur bersama saja bisa diingkari.
Nah, ini jangan dipakai lagi.
Ada sebagian rakyat yang masih punya memori tentang kekerasan Orde Baru.
Waktu itu rakyat cuma menolak agar dikasih ganti rugi tidak cuma 100 rupiah per meter persegi.
Kemudian dam dibuka dan banjir membanjiri lahan mereka.
Sampai kemudian mereka tenggelam rumah-rumahnya. Oke.
Mereka menolak bertahan di Kedung Pring.
Bagaimana mungkin mempertahankan hak hidup mereka dianggap mengganggu?
Nah, tafsir ini harus jelas.
Tafsir soal mengganggu itu sebetulnya batasannya apa sih sebenarnya?
Oke, biar Daniel Prabowo nggak ada. Gua kan.
Harusnya memang untuk meningkatkan nilai lu di mata Prabowo kita nurut-nurut aja.
Yang jelas yang dimaksud Pak Prabowo mengganggu itu tadi.
Apa pun yang disampaikan oleh Adian misalnya.
Bang Adian ini berseberangan dengan hak saya hari ini.
Pokoknya yang keluar dari mulut seorang Adian itu salah.
Nah, jadi tidak terjadi dialektika dalam konteks pemahaman Pak Prabowo.
Terkait dengan mengganggu tadi.
Itu jangan sampai dia destruktif.
Jadi dia harus konstruktif membangun dialektika.
Sebenarnya kan perspektif adanya pressure group itu adalah dalam rangka membangun dialektika.
Melakukan peningkatan kualitas kerja, kualitas demokrasi.
Nah, itu yang ingin dimaksud oleh Pak Prabowo.
Diksi mengganggu ini seperti apa?
Jangan muncul terus menerus dalam perspektif kita dalam kontestasi politik.
Tiga kali cukup. Jadi Jadi nggak boleh gini, nggak boleh yang Tapi ini ya. Enggak, itu lebih ekstrim.
Begitu kata keluar itu memang katanya gini.
Kita udah nggak pernah nggak bisa memilikinya lagi.
Nah, itu artinya publik memang secara bebas untuk kemudian menafsir.
Nah, ini memang ada kesempatan sih bagi Prabowo.
Saya nggak tahu ya beliau akan menyampaikan di tempat mana.
Tetapi bahwa beliau menjamin betul bahwa kebebasan berekspresi itu memang ada tempat.
Bahwa beliau juga memiliki komitmen untuk merawat demokrasi kita ini makin matang, makin makan, makin matang.
Itu artinya bahwa setiap kritik itu justru sesuatu yang berharga.
Gitu loh. Itu adalah apa namanya?
Kekayaan yang itu seharusnya justru kita rawat bersama gitu.
Kenapa tadi dibilang ya bahwa ada perjalanan demokrasi kita yang tiring, yang melelahkan.
Karena justru kekuatan check and balances itu ada yang ditekan.
Sehingga kemudian pemerintah memiliki satu kuasa tunggal.
Dan punya tafsir tunggal tentang apa yang dianggap baik oleh pemerintah.
Apa yang kemudian dianggap benar oleh pemerintah.
Kalau pakai perspektif Mbak Lulu ini PKB cocok jadi oposisi.
Soal itu saya bilang dari tadi ini adalah pendapat saya. Ya.
Saya kira itu banyak sekali lah orang-orang dan teman-teman kita seperti itu. Tapi kalau misalnya dibalik.
Nah, ini juga bahaya juga cara berpikir begitu. Kalau misalnya dibalik.
Lalu rakyat bersama-sama bilang, pemerintah jangan mengganggu.
Nah, kalau kemudian semua menggunakan kata-kata yang tidak ada alat ukurnya di undang-undang.
Apalagi oleh kepala negara yang katanya akan dilantik Prabowo ini.
Inilah forum dialektika yang muncul.
Dialektika itu adalah bagian penting.
Dialektika yang disampaikan oleh presiden yang konon terpilih itu.
Sedikit mengganggu lah ya itu. Jadi memang banyak tafsir yang berbeda soal diksi mengganggu. Sekarang Mengganggu mental.
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Mbak Wiwi, ini kekurangpasan diksi dari Pak Prabowo sehingga meninggal polemik atau
Ini ya mikir bahwa Pak Prabowo ini masih nunggu 4,5 bulan lagi.
Untuk menuju pelantikan tanggal 21, ya, 20 Oktober. 20 Oktober.
Artinya jangan sampai bahasa yang cantik, bagus ya, kosakata merangkul.
Berarti ini untuk persatuan Indonesia, untuk bareng membangun gotong royong dan sebagainya.
Ditimpali dengan kosakata yang justru menimbulkan kontradiksi.
Itulah yang menurut saya fokus aja Pak Prabowo sebagai Menhan.
Mau purna bakti sebagai Menhan lalu dilantik untuk Oktober nanti.
Jadi bagaimana menjaga ritme politik kita karena kita akan menyongsong.
Pilkada serentak di 545 daerah.
Jadi jangan energi kita itu hanya dikuras untuk membuat kontroversi-kontroversi.
Tentu kita berharap nanti Pak Prabowo.
Ke depan itu memberikan kesejukan lah.
Jadi kosakata yang keluar itu bukan kosakata yang kontroversial.
Baik, Bung Yandri, jadi gimana mengkritik agar tidak dikonstruksikan mengganggu tadi?
Saya kalau lihat rekam jejak Pak Prabowo 20 tahun terakhir,
Nggak ada kekhawatiran sekali lagi. Sekeras apa pun orang mengkritik.
Mengkritik misalkan kayak Anies ngasih 11, nilai 11 dari 100. Kan biasa aja.
Atau selalu orang memutar kaset lama.
Jadi menurut saya dari jangan gara-gara pidato di Rakornas PAN itu seolah-olah menafikan.
Apa yang dilakukan Pak Prabowo dan apa yang mau dilakukan oleh Pak Prabowo.
Jadi bagi PAN dibuka seperti ini malah bagus.
Karena narasi yang dibangun oleh Pak Prabowo itu narasi kebersamaan.
Jangan sampai negara ini digadaikan dengan sesuatu yang menurut Pak Prabowo tidak produktif.
Ya kan? Bahkan Prabowo langsung menyebut loh.
Yang nggak mendukung saya pun akan saya layani sebagai presiden.
Artinya, udahlah yakinlah insya Allah Pak Prabowo ini sebagai presiden buat seluruh rakyat Indonesia.
Gimana Pak Prabowo akan menempatkan check and balance dalam pemerintahan yang mendatang?
Itu akan menjadi ruang yang sangat luas.
Partisipasi publik akan ditempatkan sebagai bagian yang krusial bagi Pak Prabowo.
Dan tentu bagi Pak Prabowo sejak awal juga sudah disampaikan di banyak forum.
Bahwasannya beliau ingin meningkatkan kualitas demokrasi kita.
Tadi kritik Pak Prabowo, otokritik lah yang disampaikan oleh Pak Prabowo terkait demokrasi kita yang messy, yang berantakan, yang costly, yang mahal.
Kemudian tiring yang melelahkan.
Itu adalah bentuk komitmen Pak Prabowo bahwasannya sadar betul ada kekurangan dalam demokrasi kita dan kita punya PR 5 tahun ke depan untuk memperbaiki itu semuanya.
Dan artinya Pak Prabowo menyediakan ruang yang sangat luas bagi partisipasi publik untuk memperbaiki kualitas demokrasi kita.
Kemudian yang kedua, bagi Pak Prabowo sejak awal ya sekeras apa pun kritik, sekeras apa pun beda pendapat, itu sangat terbuka ruangnya. Yang
Yang harus tetap dijaga adalah bagaimana kemudian nalar antagonisme tidak memframe kritik ini.
Sehingga semangat kita untuk membangun Indonesia bersama sama bekerja gotong royong untuk Indonesia yang lebih maju.
Jadi kita harus tetap bisa saling koreksi, tetapi komitmen kita harus sama untuk Indonesia Raya.
Ya, saya kira cara kita menjaga Pak Prabowo agar sukses ya menjadi presiden dan menjalankan pemerintahan dengan benar.
Itu ya perlu dengan menyampaikan.
Apa adanya apa yang dirasakan oleh rakyat kita.
Bahwa ada memang kekerasan secara simbolik dan itu melalui bahasa.
Kalau kemudian itu disampaikan atau dikatakan oleh penguasa akan memiliki dampak yang sangat besar.
Dan beliau punya waktu untuk belajar tentang itu.
Dan kita percaya karena seperti Gus Dur bilang beliau adalah patriot gitu ya.
Dan saya kira beliau memang ya sosok yang apa adanya, nggak suka dipoles-poles.
Namun demikian jangan kemudian bahwa diksi dan ekspresi yang ditampilkan lalu bisa secara bebas ditafsir.
Bahkan sebagai perintah untuk melakukan represi oleh orang-orang yang ada di sekitarnya gitu loh.
Nah, ini yang kita khawatirkan karena apa?
Di media sosial, Mas Daniel, jadi bukan karena Pak Prabowo-nya, tetapi di media sosial misalnya.
Karena ada militan, ada pecinta yang luar biasa.
Maka kemudian itu menafsir sedemikian rupa.
Akhirnya mereka kemudian yang melakukan tindakan-tindakan represif dalam bentuk kata juga gitu.
Kepada semua pihak yang dianggap ini akan mengganggu atau memusuhin.
Atau bahkan sedikit berbeda dengan Pak Prabowo. Nah,
Saya kira cara kita merawat demokrasi adalah dengan kesungguhan.
Tetapi tentu kita perlu memberikan kesempatan itu.
Ya, tatanan demokrasi kita agak terganggu ketika ada dinasti politik.
Bansos pemilu dan sebagainya.
Dan sekarang terganggu lagi ketika ada kekerasan verbal.
Intimidasi dengan bahasa yang multitafsir yang semua orang bisa merasa berhak untuk takut.
Kenapa? Semua bisa kena dengan bahasa ini.
Nah, menurut saya saran saya adalah seperti waktu kampanye kemarin.
Jadi kalau misalnya nanti pas pelantikan, oke.
Karena memang faktanya begitu, begitu dia bicara mengganggu.
Itu kita jadi tiba-tiba kok jadi begini gitu loh.
Oke, lebih baik kurangi bicara.
Kalau misalnya kemudian bicaranya takut salah, jogetin aja.
Atau banyakin kerja biar yang bicara Daniel aja.
Kalau Daniel bicara ini mantap, bos.
Biar diangkatlah jadi staf sus presiden.
Adian Napitupulu, Mbak Lulu, Daniel, Mas Yandri dan Mbak Wiwi. Lu setuju nggak? Lu
Dong. Menko Info. Oke, mandat rakyat telah diberikan.
pertama prabowo subianto gibran raka bumingaraka sebagai pemimpin negeri dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Menjadi tugas pemimpin bangsa untuk menjalankan tugas konstitusionalnya, mensejahterakan rakyat dan menghadirkan keadilan.
Namun selain kekuasaan itu menggentarkan dan memabukkan, kekuasaan bisa menjerumuskan.
Pada tahap itulah kritik publik diperlakukan agar pemimpin tetap setia pada janji-janjinya.
Pendapat publik juga dijamin oleh konstitusi.
Selamat malam dan terima kasih.